Gimana ujiannya, Nak? Lancar?
Iyalah, aku kan belajar.
Syukurlah kalau begitu.
Mudah-mudahan nilai kamu bagus ya.
Kalau nilai kamu bagus,
Pasti kamu gampang cari kerjaan.
Udahlah, Bu.
Kalau ngomong tuh langsung pada intinya.
Ibu mau bilang.
Kalau aku nih selalu ngebebanin ibu kan?
Nggak sekalian air mawarnya, Bu?
Boleh, berapa semuanya?
Oh, itu anak ibu.
Kok bisanya ya nggak seramah ibunya?
Seharusnya kamu gak seperti itu dong, Nak.
Ibu kan gak enak sama ibu yang tadi.
Aku males denger ocehan ibu.
Aku tuh ke sini minta uang ujian aku.
Iya, tapi sekarang ibu belum ada uangnya, sayang.
Mau berapa hari lagi, Bu?
Aku dikit lagi nih ujian.
Kalau kayak gini aku males tau gak sekolah.
Aku gak mau nerusin amanatnya bapak.
Kamu jangan seperti itu dong.
Kamu harus tetap sekolah.
Ibu juga ingin kamu sukses.
Ya kalau ibu pengen aku sukses, ibu cari dong kerjaan lain.
Jangan jadi tukang kembang mulu.
Dengan jual kembang seperti ini.
Kita bisa hidup loh.
Ya, tapi mau sampai kapan, Bu?
Ibunya tukang jualan kembang.
Almarhum bapak tukang gali kubur.
Kamu boleh sakitin hati ibu ya, Nak ya.
Tapi tolong kamu hargain almarhum bapak kamu.
Lah, sama aja kalian tuh.
Mudahkanlah rezeki untuk hamba.
Karena hanya padamu.
Hamba serahkan seluruh urusan hamba.
Ibu kok kotor banget sih?
Ini ibu baru bantuin Mang Ujo.
Ini ada uang.
Bisa bayar untuk ujian kamu.
Ibu tahu nggak sih ini uangnya kotor?
Cuci tangan dulu dong.
Tuker, aku nggak mau.
Tega sekali anakku ini, ya Allah.
Kamu sudah mau berangkat ya?
Sarapan dulu ya.
Karena masakan ibu tuh itu-itu aja dan gak ada gizinya.
Tapi hari ini tuh ibu masak kesukaan kamu.
Ibu tuh bawel banget deh.
Kalau aku bilang gak mau ya gak mau.
Gak usah dipaksa dong.
Lagian aku takut telat.
Hari ini tuh aku ada ujian.
Ya sudah, kalau nggak mau makan ya nggak apa-apa.
Yang penting nanti ujian kamu lancar ya.
Ibu selalu mendoakan kamu.
Tolong lancarkan ujian anakku.
Tumben Bapak datang sendiri untuk nagih sewa kios ini.
Mungkin saya bayar kiosnya rada telat.
Bayar uang ujian untuk anak saya.
Bukan itu, Bu.
Saya cuma mau kasih tahu.
Kalau mulai besok ibu.
Udah tidak bisa dagang di sini lagi, Bu.
Mungkin karena saya telat ya bayar sewa kios ini.
Pak, tolong kasih waktu sampai minggu depan ya, Pak ya.
Kios ini mau dibongkar.
Ada penertiban dari pusat.
Jadi kalau memang ibu mau tetap dagang.
Ibu sewa aja di kios yang sebelah sana, Bu.
Ya mungkin harganya lebih mahal daripada kios ini, Bu.
Saya balik dulu, Bu.
Ini mah gampang.
Gak sia-sia semalaman aku belajar.
Iyalah, aku kan belajar.
Syukurlah kalau begitu.
Mudah-mudahan nilai kamu bagus ya.
Kalau nilai kamu bagus,
Pasti kamu gampang cari kerjaan.
Udahlah, Bu.
Ibu mau bilang kalau aku nih selalu ngebebanin ibu kan?
Makanya ibu nyuruh aku cari pekerjaan yang cepat.
Mulai besok itu ibu sudah nggak dagang lagi.
Ya, karena kios itu sudah jadi tempat parkir.
Ada sih kios yang baru di depan.
Tapi ibu nggak sanggup bayarnya.
Jadi ibu nggak usah pakai dagang kembang lagi.
Cari kerjaan lain dong.
Ya, nak, usia ibu ini kan sudah tua.
Terus siapa yang mau kasih kerjaan?
Selalu ujung-ujungnya pasti ngerepotin aku lagi.
Astagfirullah.
Melihat hasil ijazah dan hasil interview hari ini.
Saya yakin kamu punya kemampuan.
Selamat bergabung di rumah sakit ini.
Jadi saya keterima, Pak?
Ya, mulai besok kamu bisa langsung kerja di rumah sakit ini.
Terima kasih ya, Pak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Mak, ibu kan masih nyapu.
Ya elah, ibu tuh repot banget sih.
Ya udah tinggal sapu aja lagi.
Tolong hargai dong kerjaan ibu ya.
Emangnya ibu tuh mau dihargain berapa? Hah?
Kalau ibu ngerasa ngurus rumah ini keberatan.
Ya udah biar aku yang gaji.
Bukan itu maksud ibu.
Udahlah, Bu, ya.
Aku tuh capek pengen istirahat.
Karena besok aku udah mulai harus kerja.
Alhamdulillah sudah dapat kerja.
Iya, aku jadi asisten bidan di rumah sakit yang paling besar.
Ibu bangga sekali sama kamu, Nak.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kang Uja.
Pantesan tadi saya ketok pintunya nggak ada yang buka, Bu.
Iya, ini saya baru pulang dari warung.
Mang Ujo, ada keperluan apa?
Ibu lagi repot nggak, Bu?
Saya pengen minta bantuan ibu untuk gali kubur.
Aduh, gimana ya?
Saya sih mau aja.
Tapi anak saya nggak suka kalau saya kerja gali kubur.
tentang ibu ibu tidak suka kalau saya kerja gali kubur